Kedua, ini bisa bikin nama Bandung jelek di mata orang Jakarta.
Pasti yang dia ingat selama hidupnya dia pernah ke Bandung terus kecopetan.
Kalau dompetnya ketemu, memangnya dia akan lupa pernah ke Bandung terus kecopetan?
Yang boleh masuk kan cuma dua orang. Saya nunggu di sini.
Ya, tunggu di sini sebentar.
Iya, Bos. Sasaran Tony selanjutnya kamu.
Saya, Boy, Iding, Aos sudah di sini sejak sebelum Bos Bubun ada kasus.
Kamu, Acai sama Emen orang baru bawaan Willy.
Pakai strategi yang sama seperti waktu ngegeser Kang Cecep.
Dibikin lemah, nggak ada pasukan.
Terus saya harus gimana?
Tim dokter akan bekerja sebisanya, sebaik mungkin.
Agar kondisi Kang Pipit membaik seperti sedia kala.
Tapi semua hanya atas izin Allah.
Tony sudah terlanjur dendam ke saya.
Bos Bubun juga udah nganggap.
Willy pengkhianat.
Karena waktu Kang Cecep masuk, Willy pro ke Kang Cecep.
Tony mau ngusir saya dari sini.
Dengan cara melemahkan saya.
Menghabisi dulu orang-orang saya.
Nggak perlu terlalu cemas.
Kondisi paru-paru dan jantungnya sudah mulai membaik.
Yang kemarin membuat Kang Pipit merasa.
Kesakitan ini.
Ini ada batu di ginjalnya.
Jadi kita harus gimana?
Ini salah saya.
Kamu gak bisa mundur.
Ada pasien lain yang harus saya tangani.
Iya dok, terima kasih.
Kita mau perang.
Menurut kamu gimana?
Saya ke sini buat cari makan.
Bukan buat perang.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Dompet gue gak ada, Tis.
Tadi pas penumpang udah turun semua.
Katanya mobil langsung masuk garasi.
Dibersihin sampai dalam-dalamnya.
Sebelum itu mobil jalan lagi.
Kata yang ngebersihinnya.
Takut gua nggak percaya.
Sumpah demi Allah.
Dompet kamu memang gak jatuh.
Tapi waktu diangkut kamu kecopetan.
Ijazah akte kelahiran.
Itu syarat administratif yang nggak perlu.
Jadi syaratnya apa?
Apakah kamu miskin?
Uangnya mah gak banyak.
Masalahnya KTP, SIM, sama STNK motornya ada di dompet itu.
Jangan waduh-waduh aja tuh.
Pertama, kasihan ojak.
Bukan cuma uang, tapi KTP, SIM, sama STNK nya juga hilang.
Kedua, ini bisa bikin nama Bandung jelek di mata orang Jakarta.
Pasti yang dia ingat selama hidupnya dia pernah ke Bandung terus kecopetan.
Kalau dompetnya ketemu, memangnya dia akan lupa pernah ke Bandung terus kecopetan?
Lupa mah enggak.
Tapi gak akan diinget inget.
Bang Ojak ada di Bandung.
Bang Ojak Rawa Bebek.
Iya, dia kecopetan.
Isi dompetnya, uang, KTP, SIM, sama STNK.
Barusan Kang Tisna yang ngasih tahu.
Pertama, kasihan Bang Ojak.
Kedua, ini bisa bikin nama Bandung jelek di mata orang Jakarta.
Pasti dia ingat selama hidupnya dia pernah ke Bandung terus kecopetan.
Kalau dompetnya ketemu, memangnya dia akan lupa pernah ke Bandung terus kecopetan?
Terus cara bantunya gimana?
Kamu cari copet sama dompetnya.
Dia kan nelponnya ke kamu, Jang.
Lagi pula saya harus di sini.
Monitor perkembangan kondisi Kang Pipit.
Saya sama Serena.
Kasian sama Serena.
Kalau saya ajak-ajak nyari copet sama dompetnya.
Kalau sambil bawa-bawa dia.
Saya jadi kurang lincah.
Kamu di sini.
Cecep yang ngurus.
Terima kasih sebelumnya.
Ada apa sih?
Saya perlu bantuan kamu.
Nyari copet sama dompet yang dicopet.
Siapa yang dompetnya dicopet?
Teman saya, orang Jakarta.
Cara bantunya gimana?
Kita ketemu aja dulu.
Ketemunya di mana?
Sekarang kamu di mana?
Masih di rumah sakit.
Kondisi Firman Sahpitra gimana?
Kondisi Kang Firman Sahpitra kata dokter membaik.
Kamu sama Cecep.
Ngapain dia di situ?
Tadi ketemu di kantor.
ketemu di kantor
ketemu di kantor
ketemu di kantor
ketemu di kantor